April menjadi hari terakhir uji coba pemberlakuan ganjil genap.
Data Jasa Marga hingga H-6 Lebaran kendaraan yang meninggalkan Jabodetabek.
Melalui tol Jakarta Cikampek tercatat sebanyak 231.180 kendaraan.
Untuk keseluruhannya dari 4 gerbang tol, kendaraan yang meninggalkan Jabotabek.
Tercatat sudah sebanyak 762.251 kendaraan.
Berdasarkan pantauan, volume kendaraan sejak pagi terlihat padat.
Mulai dari kilometer 37 tol Jakarta Cikampek.
Untuk mengurai kepadatan, Dirlantas Polda Jawa Barat.
Kombes Romin Taib menjelaskan pihaknya telah memberlakukan kontraflow.
Bagi kendaraan yang melintas tol Japek.
Mulai dari titik pemberlakuan ganjil genap yaitu kilometer 43.
Untuk besok 28 April 2021.
Dirlantas akan mulai memberlakukan ganjil genap serta one way.
Apabila penumpukan kendaraan terjadi.
Pelaksanaannya nanti untuk besok akan dilaksanakan kegiatan one way.
Dan juga dilaksanakan juga nanti pelaksanaan ganjil genap.
Dan juga nanti pengeluaran kendaraan sumbu 3.
Yang akan mulai berlaku nanti pada tanggal 28 pukul
Diharapkan ini kita lakukan dalam rangka menciptakan.
Antara volume kendaraan dengan kapasitas jalan akan berimbang.
Sehingga akhirnya arus lalu lintas bisa berjalan.